Nah, dari Palestina kita ajak pemirsa semua, kita akan menuju ke Selandia Baru untuk
Belahan dunia selatan ini berarti ya.
Ya, kalau kemarin ada Skandinavia dengan durasi puasa terlama.
Di Selandia Baru ini justru sebaliknya.
Ini puasanya terpendek kurang lebih sekitar 11 jam.
Kira-kira seperti apa suasana Ramadan atau bulan puasa di Selandia Baru?
Untuk mengetahuinya sudah ada warga negara Indonesia yang tinggal di Selandia Baru.
Tepatnya di Auckland sepertinya.
Ini ada Mbak Syarifah, Mbak Tatum Syarifah atau Mbak Iva.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Mbak Iva.
Mbak Iva, apa yang menarik yang bisa Anda ceritakan mengenai bulan suci Ramadan atau bulan puasa di Auckland?
Terutama di Selandia Baru.
Kalau di sini umat Islam itu minoritas ya.
Yang jelas pasti beda sekali.
Banyak orang tahu Ramadan itu apa, tapi nggak paham banget gitu.
Dan nggak selalu ingat.
Jadi kalau kami diajak makan siang bareng.
Atau ada acara-acara di kampus yang melibatkan makan-makan tuh itu biasa sekali.
Tapi positifnya banyak yang kagum sih.
Jadi kamu nggak makan seharian.
Nggak minum juga seharian.
Wah, kamu hebat banget, luar biasa gitu.
Bisa jadi pembelajaran positif juga ya untuk masyarakat di Selandia Baru di sana.
Tadi Mbak Iva mengatakan.
Kaum Islam ini minoritas.
Nah, komunitas muslim di sana seperti apa?
Menjalankan ibadah atau menjalankan Ramadan dari tahun ke tahunnya?
Kebetulan kalau dari umat Muslim Indonesia sendiri.
Ada sekitar 1.000 orang di Auckland.
Itu setiap hari Sabtu kita punya jadwal buka puasa bersama.
itu ada tausia

Ada buka bareng sama ada sampai sholat tarawih bareng gitu.
Kalau kebetulan di sini lumayan banyak juga masjid.
Itu mereka menyelenggarakan buka puasa bersama juga. Nah,
Menariknya juga di sini umat Muslim itu datang dari seluruh dunia gitu.
Jadi di sini tuh saya bisa ketemu dari Somalia, Saudi, India, Bangladesh, Irak.
Bahkan kayak misalnya Fiji, saya nggak tahu sebelumnya kalau itu banyak umat muslimnya.
Tapi ternyata banyak juga Muslim di Fiji gitu.
Nah, ini baru kelihatan kalau kita ikut acara buka puasa bersama kayak di masjid gitu. Nah.
Kalau di kehidupan sehari-hari sih nggak terlihat gitu.
Mbak kan tadi sering apa namanya buka puasa bareng dengan tidak hanya komunitas Indonesia.
Tapi komunitas muslim dari berbagai negara.
Ada Somalia, ada Fiji, macam-macam lah, diverse sekali.
Kalau ketemu pas buka puasa bareng nih dengan komunitas lain.
Itu menunya apa, Mbak?
Menu buka puasa khasnya.
Di sana? Yang
Lebih banyak sih itu.
Khas Arab atau khas India gitu ya.
Atau nasi biryani.
Indonesia nggak punya ciri khas yang kerap ditampilkan gitu, Mbak?
Misalnya Mbak Iva sering masak-masak tertentu gitu.
Kalau di masjid-masjid dominannya itu India dan Arab memang. Oke.
Tapi kalau di komunitas Indonesia sendiri ya makanan Indonesia.
Nah, itu yang kita tunggu-tunggu gitu sih.
Banyak gak sih Mbak Iva masyarakat Indonesia?
Khususnya masyarakat muslim yang ada di
Selandia Baru yang ada di Auckland?
Di Auckland terbesar ya untuk wilayah New Zealand.
Bagaimana cara masyarakat Indonesia yang ada di sana?
Yang muslim begitu merayakan Lebaran ketika Lebaran nanti.
Atau paling tidak misalnya ada acara berbuka bersama.
Dengan apa ya, menyajikan masyarakat makanan makanan khas Indonesia?
Iya, kalau setiap Sabtu kita punya acara buka puasa bersama.
Bersama, terus ketika sebelum bulan puasa kemarin tanggal 4 Juni kita juga ada.
Rumia Ramadan Fair.
Terus kita buka bazar untuk jual makanan makanan Indonesia.
Terus ada penampilan-penampilan dari anak-anak Muslim Indonesia.
Yang belajar ngaji di Taman Pendidikan Quran di sini.
Kita tampilkan nasyid, kita tampilkan apa namanya.
Jadi cukup meriah sebenarnya.
Nanti untuk Lebaran kita juga ada acara serupa.
Yang menjadi selama ini tahun kedua Mbak Iva ya yang ada di Auckland ya?
Menjalankan Ramadan di sana? Iya.
Apa tantangan terberat ya, Mbak?
Tantangan terberatnya dalam 2 tahun ini.
Pertama cuaca, yang kedua suasana sih.
Karena sekarang ini sedang masuk musim dingin.
Itu dingin banget ya.
Dan makin lama makin dingin gitu, bukan makin anget.
Nah, karena sedang puasa, saya kebetulan mudah banget kedinginan.
Terus menggigil, terus lapar gitu.
Jadi tantangan justru malah kalau panas juga berat.
Dingin juga ternyata berat juga mbak ya.
Meskipun durasi puasanya cukup pendek 11 jam.
Tapi ternyata cukup berat juga.
Terutama kalau kita sering ke tempat-tempat yang nggak ada heater gitu ya.
Biasanya kalau di kampus kan ada heater.
Itu anget gitu.
Tapi nanti kalau teman-teman yang New Zealand Kiwi itu datang,
Biasanya mereka kepanasan, jadi dibukalah jendela tuh, kedinginan lagi kita.
Seberapa dingin sih Mbak Iva di sana?
Kalau kita bisa bayangkan dengan kondisi Jakarta kan sangat lembab dan panas.
Di sini kebetulan ini masih awal, ini masih sekitar 8 derajat lah pagi itu 8 derajat.
Itu yang normal tuh, Mbak, ya?
Kalau paling dingin biasanya malam-malam atau mungkin subuh pagi hari ketika Mbak Iva sahur misalnya.
Iya, sekitar segitu, itu dinginnya.
Tapi nanti kan ini makin bergeser makin dingin.
Oke, baik, terima kasih Mbak Tatum Syarifah, Mbak Yufa melaporkan.
Itu tadi bagaimana suasana Ramadan menjalani ibadah puasa di negeri orang.
Semoga betah di sana Mbak Iva dengan dingin, mudah-mudahan pahala puasanya jadi lebih baik.
Tapi itu yang menarik dari informasi dari Mbak Iva adalah ketika ketemu orang-orang dari umat Muslim.
Misalnya dari tadi dari India dan sebagainya, itu saling bertukar apa ya?
Bertukar tradisi, bagaimana apa sih makanan nih?
Saya beri saran untuk Mbak Iva yang ada di sana, kan katanya kalau bertemu dengan komunitas-komunitas muslim dari berbagai negara di sana.
Kebanyakan makanan-makanan yang ditampilkan adalah teh Arab, kemudian kari-kari dari India, dari Arab, Chinese seperti itu.
Anda harus lebih progresif komunitas Indonesia di sana. Bawa rendang, bawa sate padang, bawa soto.
Tapi jangan sampai diklaim lagi.
Kita harus tunjukkan bahwa makanan Indonesia juga enak, Mbak Iva, di sana. Saya